Emang lo kira gue takut sama anak kecil?
Yaudah, sekarang kamu ikut aku ya.
Gak usah ikutin kakak yang itu.
Mau digendong nggak?
Dia belum tahu aja tuh.
Kamu duduk di sini.
Kak Opi mau kerja dulu.
Jangan bandel ya.
Opi, kamu ke sini sebentar, Pi.
Raka, kamu tunggu di sini bentar ya.
Kopi dipanggil sama bos, ya.
Kamu habis.
Beresin ruang rapat.
Jangan lupa ya.
Keluarin botol-botol wine yang baru.
Sebab tadi Pak Ronald pesen sama saya kalau tamunya yang sekarang ini tuh datang dari Hong Kong.
Jadi wine-nya tuh harus nomor satu.
Saya segera siapkan.
Nanti tamunya keburu datang.
Unwind.
Ya dia mabuk lagi.
Kayaknya udah bersih nih.
Tinggal dijemur aja.
Biar aku nggak in trouble lagi.
Monster. Lo harus.
Masalahnya tuh gue.

Yuk.
Gue harus kasih dia susu.
Itu susunya Laura.

Tante apaan sih? Eh!
Enak banget.
raka jangan jatuh raka
Jangan bandel dong.
Pak Adrian, sebelumnya saya mohon maaf.
Tapi saya harus katakan satu keputusan yang mungkin akan mengecewakan Bapak.
Setelah saya pikir-pikir,
Rasanya lebih baik kalau kita membatalkan perjodohan antara putri saya Laura dengan Tristan.
Pak, keberatan nggak?
Lagi pula juga ngapain juga kita paksain anak kita kalau emang ternyata mereka berdua tidak cocok.
Betul, betul, Pak.
Bapak betul. Kalau memang kita paksakan nanti yang ada bukannya langgeng malah berantem terus mereka.
Opi masih kerja di dalam.
Saya harus tunggu sampai dia selesai.
Kayaknya kamu seneng banget ya dititipin di sini.
Sampai kecapean begini mukanya.
Iya, Bu, dia tuh happy banget sama aku, seharian main sama aku.
Tapi dia nggak bikin repot kan, nggak bikin keonaran di sini?
Not, semuanya under control, semuanya terkendali, aman.
Syukurlah kalau gitu.
Laura, makasih banyak ya. Kamu udah banyak bantu saya.
Oh, sama-sama, Bu. No worries.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu ya.
Sama Kak Laura?
Kasih kakak cakep.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Yes, anak monster itu pergi.
Tentang orang tua kamu.
Saudara tirinya ayah. Kok saya nggak pernah tahu ya?
Waktu itu saya tinggal dekat dengan kalian.
Waktu kamu berumur 5 tahun dan Rangga berumur 7 tahun.
Saya pindah keluar kota, jauh dari kalian.
Iya, tapi sampai sekarang saya nggak pernah tahu.
Orang tua kalian itu sangat baik sekali.
Dia suka membantu orang yang susah seperti saya ini.
Dulu waktu saya masih belum punya apa-apa.
Ayah kamu yang memberikan modal kepada saya untuk buka usaha.
Dan hasilnya, saya masih bisa bertahan hidup dari hasil kerja yang saya rintis dari bawah.
Tapi dari mana Bapak bisa menemukan kami berdua?
Setahu saya, kecelakaan itu sudah terjadi bertahun-tahun yang lalu.
Dan saya juga nggak pernah berhubungan sama keluarga ayah dan ibu lagi.
Saya sama Karangga juga udah pindah dari Bandung ke Jakarta.
Masih ingat foto ini?
Dari foto inilah yang menjadi acuan saya ketika ketemu Rangga dan Rangga memperkenalkan dirinya.
Saya benar-benar yakin bahwa dia orangnya. Ditambah lagi ada adiknya.
Dan dari Rangga juga saya tahu bahwa kedua orang tua kalian meninggal karena kecelakaan.
Karangga tahu kalau bapak itu adalah adik tirinya ayah.
Waktu itu saya masih ragu.
Tapi saya benar-benar yakin kalau ayah kamu masih hidup, dia akan senang melihat kalian berdua.
Setidaknya masih ada keturunan ayah kamu yang hidup.
Ayah kamu juga anak satu-satunya dari kakek kamu.
Dan Rangga, anak satu-satunya dari ayah kamu.
Mungkin kamu belum tahu bahwa kamu itu bukan anak Fadil dan Desi.
Mereka mengangkat kamu menjadi anak semenjak bayi.